Kalau tidak tahu kepingin tahu anak Suhul.
Upaya petugas gabungan dari Satpol PP Kota Probolinggo.
Dinas Perhubungan, Polri, dan TNI.
Merelokasi lapak pedagang kaki lima di kawasan alun-alun kota.
Tidak berjalan mulus pada Selasa sore hingga malam hari.
Sejumlah pedagang kaki lima melawan dan menolak dipindahkan.
Ke area Pujasera belantai 2.
Yang berlokasi di sisi timur alun-alun kota Probolinggo.
Para pedagang enggan dipindah ke lokasi baru.
Yang disiapkan Pemkot Probolinggo.
Karena khawatir dagangannya tidak laku.
Harapan kami selaku PKL sendiri.
Ayolah kita tuh gimana enaknya.
Kita rembukan, duduk-duduk kita bareng-bareng.
Cari solusi bareng-bareng.
Jangan sampai merugikan PKL sendiri.
Lah toh kita warga kita sendiri di sini Probolinggo kok.
Kenapa tidak boleh jualan di sini?
Apa salah kita gitu loh.
Karena terus mendapat perlawanan.
Petugas gabungan akhirnya hanya memberikan imbauan dan peringatan.
Agar pedagang tidak lagi berjualan di trotoar dan bahu jalan.
Karena Pemkot.
Probolinggo sudah menyiapkan pujasera.
Pengumuman sebelumnya sudah kita pasang sejak hari Jumat.
Di situ ada beberapa hal penting yang perlu disampaikan.
Terkait dengan kondisi alun-alun.
Bahwa yang pertama,
Dilarang untuk melaksanakan kegiatan usaha.
Di dalam alun-alun Kota Probolinggo.
Kemudian yang kedua.
Juga dilarang melakukan kegiatan usaha.
Di jalan atau badan jalan.
Dan juga di trotoar sepanjang sekitar jalan alun-alun Kota Probolinggo.
Karena tidak mendapati titik temu terkait relokasi lapak pedagang,
Pemkot Probolinggo akan menggelar pertemuan.
Dengan para pedagang kaki lima alun-alun pada Kamis 4 Mei.
Irsya Priyongko, Probolinggo, Jawa Timur.